Klasemen perolehan medali Asian Games 2022 di Hangzhou, Tiongkok terus mengalami perubahan.
Dan berikut ini daftar perolehan medali sementara.
Berdasarkan situs resmi Asian Games Hangzhou hingga pagi ini pukul 5.00 waktu Indonesia Barat.
Perolehan medali kontingen Indonesia, yaitu sebanyak 6 emas, 10 perak, dan 17 perunggu.
Dengan total 30 raihan medali.
Indonesia kini berada di posisi ke-13 untuk klasemen sementara.